Di mana kamu? Aduh, kok kamu jauh-jauh amat sih mainnya? Kayaknya ada musuh. Berani bener dia mau ngelawan Nyi Genit. Kalian benar juga, hanya tongkat ini yang
Bisa mengalahkan aku. Sebaiknya tongkat ini aku simpan biar jangan hilang. Dengan begitu, aku akan berkuasa selamanya. Tidak ada yang bisa.
Aku selama tongkat ini disimpan di pertapaanku. Kalian benar. Aku akan ikuti saran kalian.
Nah, ini kesempatan buat kabur dari Tante Genit.
Eh, kamu jangan sembarangan ya.
Namaku bukan monyet, namaku Wadogol.
Maaf, tapi kenapa kamu kelihatan sedih?
Kamu gak ikut meeting sama Tante Bekicot?
Kenapa nggak boleh?
Kamu kan anak buahnya Tante Bekicot.
Kok nggak boleh ikut sih?
Sebab mereka mau ada rapat penting.
Itu ajimat kebangkitan.
Mau disimpan di awan kemukus.
Gitu aja penting.
Oh, jadi ajimat kebangkitan.
Mau disimpan di awan kemukus.
Wah, ini harus segera diberitahukan ke Kak Koko.
Tapi gimana caranya ya?
Aku kan nggak tahu Kak Koko ada di mana.
Lagian aku selalu di kandang gini.
Tapi aku nggak boleh putus asa.
Kata ibu, kalau kita mau berusaha,
Pasti ada jalan.
Makanya kita harus banyak berdoa kepada Tuhan.
Mudah-mudahan monyet ini bisa aku rayu.
Hei, kok kamu bengong gitu sih?
Aku lagi mikirin tentang ajimat itu.
Iya, Ajimat Sakti.
Dengan ajimat itu kita bisa melakukan apa saja.
Oh, gitu aja aku juga bisa.
Iya, aku juga bisa merubah kamu jadi manusia.
Ah, masa sih aku nggak percaya?
Masa bisa merubah aku jadi manusia?
Ya udah kalau nggak percaya.
Gimana caranya kamu bisa merubah aku?
Gampang aja, tapi lepasin aku dulu.